Menyambut Hari Kemerdekaan Indonesia pada 17 Agustus bisa disemarakan dengan berbagai cara.
Salah satunya lewat kuliner.
Pipit Permatasari, seorang perajin kue di Palembang, mencoba kreasikan kue dengan tema kemerdekaan.
Kue tart dibentuk kotak agar nampak seperti bendera.
Selanjutnya, ia menghias kue dengan lapisan fondan, yaitu lapisan yang terbuat dari gula dan bisa dibentuk sesuai keinginan.
Tak hanya itu, kue juga dihias dengan ukiran berbentuk Garuda Pancasila.
Bagian-bagian burung Garuda Pancasila harus detail dan sesuai seperti jumlah sayap, jumlah bulu ekor, dan lehernya.
Tingkat kesulitannya lumayan di sini. Aku mengerjakannya 2 hari karena dari awalnya aku sketsa dulu burung Garudanya.
Jangan sampai salah dari filosofinya.
Kue dengan tema khusus biasanya dipesan oleh instansi ataupun perorangan.
Kan.
Di luar ekspektasi ya, aku kira yang kayak kue merah putih doang gitu, tapi ternyata ada tambahan burung garudanya.
Keren banget sih, di luar ekspektasi.
Selain membuat kue merah putih Garuda, Pipit juga mengerjakan kue kemerdekaan jenis lain.
Jelang 17 Agustus memang dijadikan momen untuk diabadikan dalam berkreasi bagi sejumlah perajin kue di Palembang.
Inilah keseruan salah satu lomba dalam rangka menyambut peringatan Hari Kemerdekaan di Kelurahan Banaran, Kota Boyolali, Jawa Tengah.
Masing-masing peserta perwakilan dari 7 RT harus bisa menghabiskan 10 mangkok soto segar dalam waktu
Kuah soto yang panas serta isian soto yang beragam membuat para peserta kewalahan dalam menghabiskan 10 mangkok soto ukuran sedang ini.
Ukuran potongan daging sapi yang besar membuat mereka membutuhkan tenaga ekstra untuk bisa menghabiskan soto.
Juaranya mendapatkan uang tunai 1 juta rupiah.
Sebenarnya kuat nggak kuat harus dikuatin.
Ini untuk partisipasi acara 17-an Agustusan.
Lomba makan soto seger ini menjadi penguat identitas Kelurahan Banaran Boyolali yang dikenal sebagai Kampung Soto.
Karena banyaknya warga yang berjualan soto seger khas Boyolali hingga di luar kota.
Tim Liputan CNN Indonesia.